Proyek kolaborasi budaya Indonesia dan Korea Selatan menghadirkan karya desainer batik.
Indonesia Bean House milik Josephine Komara dan kain sutra asal Jinju, Korea Selatan.
Desainer hanbok kontemporer Korea Selatan Park Son Ok merancang hanbok.
Modern menggunakan kain bermotif batik dari Indonesia.
현대에 들어서 전통.
한복 원단이 한복을 많이 입지 않게 되면서 좀 산업적으로
하향세를 가고 있었는데.
지금 제 옷에다 이렇게 현대적인 모던 한복에.
원단을 활용을 해보니까 이게 바틱하고 만났을 때 더
효과가 있는 거예요. 그래서 충분히 상품성이 있겠더라고요. 그러니까.
그 전에는 저희가 한복 원단으로 저희 옷을 만들어 보려고 노력을 했으나 적합하지 않았어요.
그런데 오히려 바틱과 만났을 때 더 원단도 견고해지고 프린팅이 화려해서 여러 사람.
dan di sana batik telah dipindahkan pada pakaian jinju silk
인도네시아 오빈 하우스 쪽으로 진주 실크를 먼저 보내줬고요. 그리고 거기서 이제 바틱을 진주 실크 원단 위에 바틱 프린트를 해주셨고 그 프린트.
된 원단을 제가 또 한국으로 보내주셔가지고 그걸 받아서 저희 디자인에다가 이제 그 원단을 적용을 해서 제작한 옷입니다.
Motif batik yang dipilih adalah batik khas Jawa Tengah.
Berupa titik-titik dan lurik.
Motif ini diaplikasikan pada kain sutra produksi Jinju Silk.
Sementara itu, Jinju adalah salah satu dari lima kota penghasil sutra terbesar di dunia.
Dia punya cara proses beda dan dia memang kan aslinya tradisionalnya untuk hanbok.
Untuk baju Korea yang melendung, yang gede, yang kayak tafta, yang kaku.
Itu adalah khasnya dia.
Karya kolaborasi fashion dari dua negara ini ditampilkan dalam pameran mode.
Yang berlangsung pada 11 dan 12 November lalu di Jakarta Selatan.
Direktur Pemasaran Ekonomi Kreatif Erwita Dianti menyebut.
Indonesia adalah negara yang memiliki kekayaan budaya yang luar biasa.
Salah satunya dalam industri fashion.
Industri fashion itu di bawahnya industri kuliner.
Jadi apabila ini seperti berkembangnya drama Korea, mungkin juga ini akan menjadi lebih besar juga.
Karena kan kita trendsetternya itu kan masih Korea ya.
Kalau untuk industri kreatif yang musik ataupun drama.
Tapi ini mungkin akan mengarah ke sana juga.
Dian menjelaskan batik merupakan warisan budaya yang berusia ribuan tahun.
Sama halnya dengan Jinju Silk.
Ia berharap kolaborasi dua budaya ini dapat menghasilkan karya ekonomi modern kreatif.